Timnas Indonesia U22 akan melakoni start mulus di laga perdana kemarin.
Skuad asuhan Indra Sjafri mengukir kemenangan 3-0 atas Filipina pada Sabtu 29 April lalu.
Timnas Indonesia U22 akan bersua Myanmar pada laga kedua grup A SEA Games 2023 nanti pada hari Kamis.
Mampukah skuad Garuda Muda memetik kemenangan kedua mereka?
Kita akan membahasnya bersama pengamat sepak bola Aun Rahman. Selamat malam, Kang Aun.
Iya, Kang, jadi apa saja nih catatan yang ada dari pertandingan pada hari Sabtu lalu?
Ya, yang saya lihat sebenarnya adalah bagaimana skuad asuhan Indra Sjafri ini masih memerlukan banyak waktu untuk tune in.
Masih memerlukan banyak waktu untuk berupaya menemukan permainan terbaik.
Karena kita bisa lihat bagaimana akhirnya Indonesia justru baru mencetak gol di babak kedua.
Pertanda memang masih banyak sekali ada penyesuaian.
Yang ingin dilakukan oleh Rizky Ridho dan juga kawan-kawan.
Oke, apa aja jadi yang menjadi kekurangan timnas kita pada Sabtu kemarin, Kang?
Ya, saya rasa di laga pertama ya.
Ada perbedaan peran antara Marcelino Ferdinand dan juga Beckham Putra.
Yang sebenarnya saya juga melihat ada niatan dari coach Indra Sjafri untuk memaksimalkan potensi keduanya.
Tapi memang kita juga bisa lihat ada sedikit tabrakan atau.
Walaupun ada sedikit missing link mungkin ya.
Antara kedua pemain di mana masih mencari ritme terbaik dari permainan mereka.
Yang akhirnya Indonesia justru bisa mencetak gol lewat umpan silang.
Kita bisa ingat juga di gol ketiga yang dicetak oleh Fajar Faturahman.
Umpan dari Ilham Rio Fahmi kita.
Akhirnya Indonesia balik ke permainan generik mereka, bermain wing play.
Ini kan dari kemarin juga banyak sekali peluang-peluang yang sepertinya kurang bisa dimanfaatkan begitu.
Catatan dari Kang seperti apa nih, Kang?
Ya, yang saya lihat sebenarnya.
Ramadhan Sananta yang tampil luar biasa di Liga 1.
Masuk juga sebagai kandidat pemain muda terbaik.
Masih belum menemukan touch ataupun sentuhan terbaiknya di SEA Games kali ini.
Karena juga wajar memang ada juga.
Dari kompetisi usai sampai.
Sekarang SEA Games, di sisi lain.
Saya juga melihat ada cukup banyak ketergantungan terhadap Sananta untuk menyelesaikan peluang.
Meskipun sebenarnya kita bisa lihat para pemain pun harus bisa menyelesaikan peluang.
Karena kita juga tidak bisa mengharap satu pemain untuk menyelesaikan peluang. Kita.
Witan saya rasa juga masih harus mencari kapasitas terbaiknya.
Kita bisa ingat bagaimana di Piala AFF lalu juga Deschamps tampaknya masih.
ada banyak penurunan
Ada banyak penurunan, tapi.
Saya rasa memang ada banyak pemain yang bisa dicoba oleh Coach Indra Sjafri, mengingat ada banyak pemain.
Kang Aun, ini kira-kira ada faktor perubahan pelatih gak sih dari sebelumnya Shin Tae-yong terus jadi Coach Indra sekarang begitu?
Apakah memang ini mempengaruhi dari psikologis pemain atau seperti apa menurut Anda?
Ya, sudah pasti akan ada pengaruh besar.
Karena memang di SEA Games 2021 lanjut di SEA Games saat ini kan.

Punya cara yang berbeda untuk menanggapi permainan.
Saya rasa memang perlu penyesuaian meskipun banyak pemain-pemain timnas U23 ini juga sudah lama bermain.
Usia muda lainnya.
Saya rasa memang pertandingan pertama ini too soon to tell istilahnya.
Terlalu cepat kita untuk menjudge apakah ada masalah dan lain-lain.
Karena memang justru pertandingan pertama kita gunakan untuk melakukan koreksi dan juga melihat apa yang kurang.
Secara hasil bagus tentu karena menang dengan skor yang telak juga.
Tapi tentu ini juga akan jadi evaluasi yang akan dipikirkan oleh tim pelatih dan juga tim pelatih.
Oke, ini akan menjadi evaluasi.
Nah, dari catatan Anda, Kang, ini kan tadi sudah ada beberapa catatannya.
Kira-kira apa yang harus diperbaiki jelang melawan Myanmar hari Kamis nanti?
Ya, harus diakui Myanmar ini cukup mengejutkan.
Di hari ini ketika kita bicara ini mereka baru menang lawan Timor Leste.
Myanmar, untuk pemirsa CNN perlu diketahui mereka banyak mendapatkan bantuan karena punya akademi yang melakukan kerjasama dengan Arsenal.
Saya rasa itu juga cukup cukup banyak membantu perkembangan sepak bola Myanmar selama tahun bertahun. Mungkin.
5 sampai 10 tahun yang lalu Myanmar ada di bawah Indonesia.
Tapi kalau misalnya Indonesia tidak waspada, itu bisa bisa.
Dan saya rasa memang permainan tim muda Myanmar ini cukup luar biasa.
Agak mirip dengan gaya main Vietnam, mengandalkan passing play dan juga transisi.
Saya rasa memang akan jadi pertandingan sulit lainnya juga untuk timnas Indonesia.
Oke, Kang, ini kan targetnya akan mendapatkan emas begitu ya di SEA Games.
Menurut Anda, apakah realistis begitu melihat apa yang sudah terjadi dan bagaimana gaya kepemimpinan dari
Coach Indra sendiri begitu?
Ya, saya rasa asa dan juga optimis harus.
Harus ada karena kita bisa lihat di fase grup Indonesia satu grup dengan yang tidak terlalu sulit, harus diakui.
Tingkat kesulitannya tidak seperti di grup satunya lagi di grup B.
Lawan yang paling sulit mungkin Kamboja karena tuan rumah dan juga ini merupakan waktu terakhir dari pelatih Honda menangani Kamboja.
Sementara di grup B ada Vietnam di sana, ada Malaysia, ada Thailand.
Karena saya rasa memang siapa pun tim yang lolos dari grup B tentu akan dalam kondisi yang kelelahan, kondisi yang jauh lebih capek lah istilahnya.
Indonesia bisa take advantage dari sana dengan harapan ketika final, let's say kita lolos sampai ke perebutan medali emas, mendapatkan lawan yang juga situasinya juga cukup pelik.
Harus diakui drawing.
Pembagian grup di SEA Games kali ini cukup menguntungkan Indonesia.
Oke, kalau begitu seberapa jauh prediksi dari Kang Ahun sendiri timnas kita bisa melangkah begitu?
Apakah dari fase grup saja sudah bisa lolos, tapi ketika targetnya emas ini bisa tercapai atau enggak?
Saya rasa kemungkinan dan juga posibilitas untuk mencapai partai final atau perebutan medali emas itu memungkinkan.
Tapi ketika final tentu ada banyak variabel lain yang memungkinkan apakah Indonesia bisa meraih.
Saya sendiri optimistis Indonesia bisa maju dari kasus.
Oke, baik, kita sama-sama support dan juga dukung. Tugasnya warga Indonesia adalah membantu, mendukung dan juga sama-sama berdoa begitu ya, supaya target tadi emasnya bisa tercapai begitu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pengamat sepak bola Aun Rahman dalam CNN Indonesia Connected. Selamat malam.